Rapat perdana tim Badan Pekerja Anies Caimin atau Bajamin.
Dilaksanakan di kawasan Kebayoran Baru, Jakarta Selatan, Jumat pagi.
Rapat perdana ini dipimpin langsung oleh Anies Baswedan dan Muhaimin Iskandar.
Dan diikuti sejumlah elit partai koalisi perubahan.
Anies Baswedan menyatakan bahwa tim Baja Amin akan menggantikan peran tim 8.
untuk menentukan langkah menuju pemenangan dalam pilpres dua ribu dua puluh empat
2024. Melakukan pembahasan terkait dengan langkah-langkah menuju pemenangan.
Pertemuan tadi adalah pertemuan di mana semua langkah yang sudah kita kerjakan.
Di masing-masing, baik itu di Partai Nasdem, PKB, PKS, kemudian Capres.
Cawapres, semua dikonsolidasikan sehingga bisa sinkron, searah.
Dan semuanya menuju kepada langkah pemenangan.
Kemudian ke depannya ada Badan Pekerja Anies Imin atau Amin.
Jadi Baja Amin yang dibentuk.
Baja Amin ini akan menjadi.
Badan yang melakukan sinkronisasi, konsolidasi antar unsur dalam koalisi.
Ini menggantikan peran yang kemarin dikerjakan oleh tim 8.
Nah, sementara itu jumlah anggota tim Bajamin adalah sebanyak 15 orang.
Tiga orang dari Partai Nasdem, 3 orang dari PKB, 3 orang dari PKS,
Serta tiga orang dari pihak.
Anies Baswedan dan 3 orang dari pihak Caimin.
Nantinya tim Baja Amin akan menjadi corong pemenangan pasangan Anies Caimin.
Menjelang Pilpres yang bertugas untuk menyusun visi misi hingga mengatur strategi pemenangan.
Tim pemenangan presiden dan Pokja yang bekerja untuk persiapan segala detil-detilnya.
Persiapan untuk pelayaran pendaftaran pertama, dan seterusnya menjadikan tim kemenangan yang lebih siap.
Kuat.
Oke. Berarti nama tim 08 ini berubah jadi Pokjanyu.
Tim 8 yang sebelumnya. Tim 8. Tim 8.
The end. Selesai sudah.
Tugasnya pendaftaran, pemenangan, visi misi, program, sampai pada komunikasi publik.
Jadi tiga dari masing-masing partai. Tiga.
Dari partai, tiga dari, enggak, tiga dari capres, tiga dari cawapres.
Ya, 15 orang anggota bajanya.